Tolong bantu dia, Sus.
Sementara gadis ini saya angkat tangannya.
Mas tolong urus administrasinya di sana.
Saya mau registrasi.
Pak Prabu sudah
sementara saya pengen ngeliat dokter
pak prabu sudah sadar
pak prabu sudah sadar
pak prabu sudah sadar
Aku
Selamat, Pak Prabu.
Transfusi darah untuk Pak Prabu sudah berhasil.
Dan organ tubuh Pak Prabu sudah bekerja kembali.
Pak Prabu sudah melewati masa kritis.
Kami akan panggil keluarga Pak Prabu untuk melihat kondisi Pak Prabu.
Suster, cepat panggil keluarganya.
Syukurlah Mas akhirnya udah sadar.
Dokter sempat bilang kalau putri kita golongan darahnya sama dengan bapaknya.
Kalau yang menyumbangkan darah adalah Zahira.
Iya, Pa. Zahira itu malah kabur dan dia dicariin ke mana-mana nggak ketemu.
Alhamdulillah Papa udah sadar sekarang.
Zahira, Papa terima kasih sekali ya.
Karena kamu sudah memberikan darah kamu untuk Papa.
Papa jadi terselamatkan.
Papa jadi tertolong karena kamu, sayang.
Terima kasih ya sayang ya.
Bukan dia yang udah nyumbangin darahnya ke Papa.
Dia itu malah pergi.
Dia kabur nggak tahu ke mana.
Dan sekarang ketika papa sadar, dia baru datang lagi.
Emang dasar gak tau diri.
Mesya betul sekali, Pak.
Zahira benar-benar tidak peduli lagi sama papa.
Jadi bukan Zahira yang menyumbangkan darahnya.
Bukan kayak gitu, Pak, kejadiannya, Pak.
Zaira nggak kabur.
Zaira mau tes darah tapi.
Nggak, aku nggak bisa bilang kalau aku tadi disekap di depan papa.
Papa kan baru sadar nanti papa malah cemas dan sakit lagi.
Juga.
Apa yang terjadi?
Kalau bukan Zahira, siapa yang menyumbangkan darahnya untuk saya?
Amira, Mas.

Saya tidak sudi darah kotor yang mengalir di dalam tubuh saya.
Kenapa kalian semua membiarkan itu terjadi?
Apa kalian tidak tahu?
Mereka yang telah membuat saya menjadi seperti ini.
Gara-gara Amira dan keluarganya lah yang telah membuat saya celaka.
Amira juga pasti terlibat.
Jadi keluarga Amira yang sudah membuat Papa jadi seperti ini.
Nggak mungkin, Ma.
Kamila berbuat seperti itu, Mas?
Amira dan keluarganya yang telah membuat saya celaka.
Saya harus menuntut mereka semua.
Gembel-gembel kurang ajar itu.
Harus diberi pelajaran.
Bukan maksudnya ini untuk menentang atau nggak percaya sama Mas.
Tapi Amira udah nyumbangin darahnya buat Mas.
Kalau bukan karena darahnya dia, mungkin Mas nggak ada di sini sama-sama kita sekarang.
Saya tidak peduli, lebih baik saya mati daripada menerima darah kotornya itu.
Pokoknya saya tidak terima darah kotornya mengalir di dalam tubuh saya.
saya tidak terima
Tolong tunggu di luar dulu.
Kami akan menangani Pak Prabu.
Karena beliau butuh ketenangan.
Karena dia baru sadar.
Tolong bantu dia, Sus.
Sementara gadis ini saya angkat tangannya.
Mas tolong urus administrasinya di sana ya.
Saya mau registrasi.
Tolong diisi di sini ya, Mas.
Kok kamu ada di sini?
Terus dia ke mana?
Amira udah di.
Dibawa ke ruang rawat.
Tolong antar tante ke sana, Rizky.
Sebentar, Tante, ya.
Kenapa dia, Dok?
Apa yang terjadi?
Gimana keadaannya sekarang?
Untuk saat ini.
Kondisinya sangat lemah.
Nampaknya gadis ini emang sudah drop sebelum pingsan.
Saya sudah periksa tekanan dan hemoglobin darahnya kurang.
Mungkin dia habis mendonorkan darah.
Tapi memperburuk keadaannya.
Kok sampai kayak gini sih?
Kamu yang kuat ya.
Kamu udah bilang keluarganya kalau dia ada di sini?

Aku langsung bawa dia ke sini.
Aku kabarin keluarganya kali ya.
Enggak perlu.
Biar tante aja yang ke sana.
Tante kenal sama keluarganya.
Kamu jagain Amira ya.